Kita ke informasi selanjutnya, kepolisian yang dibantu TNI di Timika, Papua terus melakukan upaya persuasif dan preventif.
Untuk membebaskan ribuan warga dari intimidasi dan ancaman kelompok kriminal bersenjata.
Seorang pria lanjut usia atau lansia dalam kondisi sakit dan lemah ditopang untuk menuju pos keamanan terdekat dari desa yang tengah dikuasai oleh kelompok kriminal bersenjata.
Dengan kawalan anggota BRIMOB bersenjata lengkap, pria lansia tersebut dibawa ke rumah sakit untuk segera mendapat tindakan medis hingga saat ini.
Lebih dari 1.000 warga terjebak di perkampungan sekitar Tembagapura, Mimika, Papua.
Warga tidak diperbolehkan bepergian ke luar daerah tanpa izin kelompok kriminal bersenjata.
Akses untuk memberikan bantuan juga masih ditutup.
Senjata antara TNI dan kelompok bersenjata terjadi terus-menerus di Desa Kimberley dan Desa Banti, Timika, Papua.
TNI dan Polri mengatakan warga di kedua desa tersandra kelompok kriminal bersenjata ini.
Namun Tentara Pembebasan Nasional Organisasi Papua Merdeka membantah pihaknya terlibat penyanderaan.
Berita penyanderaan 1.300 warga Desa Kimberly dan Desa Banti, Timika, Papua.
Muncul pertama kali.
Dari keterangan pers Kepolisian Daerah Papua yang disebarkan 8 November 2017.
Dalam rilis tertulis, kelompok kriminal bersenjata melarang warga Kampung Kimberley dan Kampung Batin untuk bepergian.
Kabar itu dikuatkan dengan keterangan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo sehari setelahnya.
Gatot menjelaskan, intelijen TNI di lapangan sedang mengintai daerah di mana diduga terjadi penyanderaan.
TNI mengadakan pengamatan, kemudian mengadakan pengintaian.
Karena mereka menyandera masyarakat umum, maka penanganannya juga harus benar-benar dengan teliti.
Tentunya TNI bekerjasama dengan kepolisian dan kita tunggu saja.
Kadiv Humas Mabes Polri Inspektur Jenderal Setyo Wasisto mengatakan,
Polisi sedang mengupayakan negosiasi dengan organisasi Papua Merdeka.
Meski demikian, polisi akan tetap menindak secara hukum pelanggaran berupa penyekapan dan penyanderaan.
Prinsip negosiasi adalah mendapatkan sesuatu hal yang saling menguntungkan ya.
Tapi kita tidak akan memberikan hal yang di luar kemampuan kita.
Pasti kita akan menindak karena dia sudah melanggar hukum, melakukan pelanggaran hukum, melakukan penyekapan, melakukan penyanderaan.
Desa Banti dan Kimberley terletak tidak jauh dari area Mile 67 Tembagapura.
Penduduk di kedua tempat itu mayoritas bekerja sebagai penulang emas dan pedagang.
Di lokasi tempat mereka beraktivitas, sering terjadi kontak senjata antara anggota TNI dan polisi.
Melawan Tentara Pembebasan Nasional Organisasi Papua Merdeka atau TPN-OPM.
Sebelumnya berita penyanderaan itu muncul.
Terjadi beberapa kasus penyerangan yang menurut otoritas keamanan dilakukan oleh kelompok kriminal bersenjata.
Kepada CNN Indonesia, pimpinan TPN OPM Hendrik Manuang membenarkan berbagai aksi penyerangan itu.
Namun, menolak bila disebut pihaknya melakukan penyanderaan.
Itu isu palsu, tidak benar.
Kami tidak pernah menyandera masyarakat.
Kalau masyarakat dorang, macam masyarakat pribumi maupun masyarakat non Papua itu, mereka di bawah sana itu mereka bebas.
Bebas apa macam.
Berkebun, beternak, terus bebas dari kampung ke kampung, semua bebas.
Mereka ada jualan, terus ada kios-kiosan itu mereka pergi belanja, itu bebas.
Mereka tidak ada gangguan, mereka dalam keadaan aman. Nah, antara.
68 dengan masyarakat Kembali sampai.
Pertengahan ini memang kami ada bertempur.
Kami TPN dengan.
TNI Polri ada lagi tempur.
Ada sedang perang.
Jadi masyarakat ini juga dorang memang takut.
Kalau jangan sampai jalan pas mau melewati pertengahan jalan.
Jangan sampai kena peluru atau apa.
Kena tembakan, mereka juga takut.
Hingga saat ini, menurut TNI dan Polri, penyanderaan warga Desa Banti dan Kimberley masih terus berlangsung.
Iman Dwi Nugroho, CNN Indonesia.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menyebut pemerintah akan berupaya dengan segala cara untuk membebaskan warga Tembagapura Mimika, Papua dari kelompok bersenjata.
meski begitu pemerintah masih mengedepankan
Pemerintah masih mengedepankan upaya persuasif agar tidak menimbulkan korban.
Lebih lanjut, Wapres mengatakan pemerintah mementingkan keselamatan warga.
Karena itu, beragam upaya pun ditempuh termasuk mengirimkan sejumlah bantuan agar kebutuhan pokok warga tetap terpenuhi.
Tidak dicapai, tentu pemerintah mementingkan kepentingan rakyat yang lebih besar.
Jadi harus tegas juga untuk menyelesaikan itu.
Tapi sekarang ini.
Harus dengan persuasif supaya jangan terjadi korban yang banyak.
Kita tidak soalkan pemerintah pusat, yang penting ada bantuannya.
Itu kan ya termasuk Freeport tentu.
Kan itu kan banyak juga yang bekerja di Freeport, yang di orang-orang di situ.
Jadi ya seperti juga Anda lihat di televisi kan, pemerintah apa itu lewat kepolisian apa memberikan apa itu ya bantuan.
Dan tokoh kerukunan suku Toraja dan pimpinan Gereja Protestan Papua meminta agar sandera di tiga kampung Tembagapura Timika, Papua segera dibebaskan. Dengan.
Akibat masih disandera 1.300 warga Papua dan non-Papua oleh kelompok bersenjata.
Tokoh kerukunan suku Toraja Yohanes Bato meminta kepolisian segera membebaskan para sandera.
Hal ini disampaikan karena ada 300 warga Toraja yang turut menjadi sandera.
Tin.
Dengan kejadian yang terjadi.
Di Tembagapura selama ini.
Di mana warga kami, masyarakat Toraja, yang sekarang ini berada di dua desa yang terisolir ini, di Banti dan Kimbeli, adalah kurang lebih ada 300 orang.
Selain itu, tokoh gereja mengatakan saat ini tidak ada lagi petugas pemerintah di lokasi penyanderaan.
Bahkan petugas gereja juga sudah meninggalkan lokasi sejak tanggal 6 November.
Mereka belum bisa kembali masuk ke lokasi karena akses.

Sana sudah tidak ada.
pemerintah di sana sudah tidak ada
Yang keluar terakhir dari sana yaitu petugas gereja, pendeta kami, tertanggal 2.
Sebelumnya diberitakan polisi sudah mengultimatum kelompok bersenjata agar menyerahkan diri melalui selebaran yang disebar melalui udara.
Namun hingga saat ini belum ada tanda-tanda kelompok bersenjata akan menyerahkan diri.
Saiman, Timika, Papua.
Ya.
Pendeta bahwa mereka ditampung di